Setelah 32 tahun lamanya, akhirnya tim nasional sepak bola U22.
Kembali membawa pulang medali emas dalam perhelatan SEA Games 2023 di Kamboja.
Laga final melawan Thailand yang sempat panas dan penuh drama akhirnya berakhir dengan skor 5-2 untuk Indonesia.
Presiden yang ikut nobar happy banget tuh. Bahkan mau traktir timnas makan duren.
Ikut dong, Pak.
Well, gak melulu soal timnas sepak bola, prestasi atlet-atlet Indonesia di ajang SEA Games juga bikin bangga.
Mbak, mbak, mbak, misi mbak. Jangan di sini. Ruang ganti timnas nih.
Salah satunya Timnas Basket Putri yang berhasil meraih emas untuk pertama kalinya sepanjang sejarah.
Selain itu, ada 8 cabang olahraga yang mampu dikuasai Indonesia sebagai juara umum selama kompetisi.
Pencak silat jadi cabor yang paling banyak menyumbang emas untuk Indonesia, yakni sebanyak 9 emas.
Total, Indonesia berhasil memperoleh 87 emas, 80 perak, dan 109 perunggu.
Atas raihan ini, Indonesia berhasil finish di posisi 3 setelah Vietnam dan Thailand dalam SEA Games tahun 2022.
Prestasi para atlet yang membanggakan ini lantas disambut meriah sepulangnya ke Indonesia.
Kemenpora merayakan pencapaian para kontingen di SEA Games dengan menggelar arak-arak kirap juara pada Jumat 19 Mei 2023 lalu.
Selanjutnya, mari beri
Semangat untuk para atlet yang akan berlaga di ASEAN Para Games pada 3 hingga 9 Juni mendatang.
Yuk, bisa yuk Indonesia 3 kali juara umum secara beruntun di ASEAN Para Games mendatang.